Erick Thohir terpilih menjadi Ketua Umum PSSI periode 2021.
Dan untuk mengetahui informasinya kita kembali terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Clarissa Aradia. Selamat siang, Ara.
Erick Thohir resmi terpilih. Silakan dengan laporan Anda.
Baik, Maggie, dapat kami sampaikan bahwa sekitar 2 menit yang lalu kami mendapatkan informasi.
Bahwa Menteri BUMN Erick Thohir telah terpilih sebagai Ketua Umum PSSI yang baru.
yakni untuk periode dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh tujuh
Sejauh ini dari 86 voters atau hak suara yang diberikan dari pihak PSSI.
Ke sejumlah kandidat delegasi dan juga voters ini.
Untuk Erick Thohir terkumpul sebanyak 64 suara.
Sementara 22 suara lainnya ini diberikan untuk Lanyala Mataliti.
Saat ini kami masih menanti adanya statement ataupun juga pernyataan dari pihak Erick Thohir.
Namun saat ini Erick Thohir masih berada di dalam ruangan ballroom.
Namun beberapa waktu yang lalu.
Lanyala Mataliti, salah satu calon ketua umum, sudah keluar dari ruangan.
Dan juga memberikan statement kepada awak media.
Dan pihaknya menyampaikan akan tetap mendukung dan juga berkolaborasi dengan Erick Thohir.
Sepanjang kepemimpinan Erick Thohir sebagai ketua umum dari PSSI tahun 2023 hingga 2000.
Berdasarkan informasi yang kami terima dari pihak PSSI,
Meskipun sudah terpilih ketua umum PSSI yang baru.
Saat ini kongres luar biasa masih akan terus dilanjutkan.
Untuk bisa memilih wakil ketua umum dan juga komite eksekutif dari pihak PSSI.
Baik, sejauh ini kami tim awak media masih terus siap siaga.
Untuk bisa menanti Erick Thohir atau ketua umum dari PSSI yang baru.
Untuk memberikan pernyataan dan juga apa saja visi misi dan langkah strategis.
Yang akan diberikan pasca dirinya terpilih sebagai ketua umum dari PSSI.
Baik, Ara, bagaimana kondisi lapangan di sana?
Apakah ada warga yang di sana juga sudah menyampaikan harapan mereka?
Untuk PSSI di tahun 2023 hingga 2025.
Baik, kalau untuk kongres luar biasa ini memang terbatas hanya untuk undangan.
Dan juga awak media saja yang bisa.
Datang ke kawasan Kongres Luar Biasa ini.
Yakni di Hotel Shangri-La, Jakarta.
Namun kalau untuk harapan tentunya tadi sudah disampaikan oleh sejumlah delegasi.
Dan juga tamu undangan yang hadir.
Bukan hanya Iwan Bule selaku Ketua Umum PSSI yang saat ini masih menjabat.
Dan nantinya pada sore hari ini akan memberikan tongkat estafetnya kepada Erick Thohir.
Namun juga sejumlah mantan ketua umum PSSI pun juga hadir.
Di antaranya adalah Agum Gumelar selaku mantan Ketua Umum PSSI periode
1999 hingga tahun 2000.
Antaranya ia sangat mengharapkan adanya suportivitas.
Kemudian juga ada kolaborasi yang sangat baik di dunia sepak bola Indonesia.
Kemudian juga beliau sangat mengharapkan adanya kompetisi-kompetisi lanjutan.
Untuk bisa mengukir prestasi yang baru dan juga yang baik.
Dan menumbuh kembangkan seluruh bakat-bakat baru dari pesepak bola di Indonesia.
Baik, kami akan terus menunggu statement dari Erick Thohir.
yang terpilih adalah
menjadi ketua umum pssi dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh tujuh
Terima kasih Ara atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.